Sorotan lain, pesawat kargo milik Smart Air rute Bandara Tarakan menuju Nunukan, Kalimantan Utara dilaporkan hilang kontak.
Pesawat ini mengangkut dua orang dan kargo seberat 583 kg.
Pesawat jenis PK-SNE Pilatus PC-6 yang hilang kontak saat melakukan penerbangan dari Bandara Juwata Tarakan menuju Binuang.
Diduga lokasi jatuhnya tak jauh dari Bandara Binuang, Krayan Tengah, Nunukan, Kalimantan Utara.
Diketahui pesawat perintis milik Smart Air ini melakukan penerbangan dari rute Tarakan pada pukul 8.29 WITA menuju Binuang dan diperkirakan tiba 1 jam setelah lepas landas.
Namun, 1 jam setelah lepas landas, pesawat ini hilang kontak.

Apabila ditemukan objek yang diduga, nanti akan diinformasikan melalui tim kami yang sudah.
Di lokasi kejadian.
Diduga lokasi jatuhnya tak jauh dari Bandara Binuang.
Krayan Tengah, Nunukan, Kalimantan Utara.
Pesawat jenis PKSNE Pilatus PC-6 ini.
Memang dijadwalkan hari ini untuk mengangkut logistik sembako.
Untuk warga di perbatasan dan pedalaman.
Sementara jadwal hari lainnya dipergunakan.
Saat ini tengah dilakukan upaya pencarian.
Dan untuk itu telah disiapkan.
Posko Crisis Center untuk pengumpulan informasi pencarian pesawat.
Di Bandara Tarakan dan Bandara Malinau.
Ada dua pesawat yang dioperasikan.
Dalam misi pencarian, yaitu
PK-SNG dari maskapai Smart Aviation.
Dan PK-VVU, maskapai dari
Pemda juga sudah turun tangan membantu.
Salah satunya dengan memberangkatkan pasukan.
Dari Kodim ke daerah Setulang.